Demi menikahi empat orang wanita, seorang pria berinisial NH di Goa, Sulawesi Selatan.
Nekat melakukan penipuan terhadap sejumlah korban.
Dengan modus sebagai calo seleksi calon anggota TNI Angkatan Darat.
Atas laporan sejumlah korbannya, pelaku pun dibekuk aparat Reskrim Polsek Somba Opu.
Dalam menjalankan aksinya, pelaku berpura-pura sebagai calo.
Dan mengaku memiliki relasi sejumlah petinggi TNI.
Dan mampu meloloskan anak korban menjadi anggota TNI Angkatan Darat.
Dengan membayar uang 150 juta rupiah per orang.
NH pun berhasil menipu tiga orang dengan total uang senilai 380 juta rupiah.
Pelaku kemudian sempat menghilang usai mendapatkan uang.
Saat menjalani interogasi, terungkap bahwa NH telah melakukan penipuan.
Untuk menikahi empat orang wanita di sejumlah tempat berbeda.
Selebihnya ia gunakan untuk berfoya-foya.
Nikah. Tapi utamanya nikah.
Untuk menikahi perempuan yang asal Soppeng itu di Morowali. Iya, Pak.
Atas perbuatannya, NH dijerat pasal tentang tindak pidana penggelapan.
Dan penipuan dengan hukuman 4 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.